Operasi tangkap tangan atau OTT dan penggeledahan serta penyegelan yang dilakukan KPK di salah satu ruangan di Kementerian Perhubungan.
Mengundang keprihatinan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Budi Karya mengatakan dukungannya terhadap kerja KPK.
Dan berikut pernyataan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi dalam konferensi pers yang digelar beberapa saat lalu.
Tadi malam memang ada suatu OTT dan untuk itu saya mengucapkan maaf sedalam-dalamnya kepada masyarakat.
Dan dalam kesempatan ini saya juga menjunjung dan mengapresiasi kegiatan KPK yang sudah berhasil melakukan OTT.
Karena sampai saat ini belum ada pengumuman resmi dari KPK.
Saya belum bisa menyampaikan hal-hal yang berkaitan dengan kejadian itu sendiri.
Pada Rabu malam, Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK kembali melakukan operasi tangkap tangan.
Kali ini tim Satgas KPK diduga menangkap pejabat Kementerian Perhubungan.
Tim Satgas KPK diduga menangkap seorang pejabat Kementerian Perhubungan.
yang diduga telah menangkap pejabat kementerian perhubungan

Hingga Kamis dini hari masih terlihat aktivitas keluar masuknya mobil tim Satgas dari gedung KPK.
Dan di waktu yang bersamaan, KPK juga mendatangi gedung Karsa kantor Kementerian Perhubungan.
Di Jalan Medan Merdeka, Gambir, Jakarta Pusat.
Setelah memeriksa gedung Karsa, beberapa penyidik KPK keluar dari gedung tersebut.
Dan langsung masuk ke dalam mobil.
Para penyidik KPK tidak memberikan keterangan apa pun.
Kepada awak media.
Diduga kedatangan KPK ke kantor Kementerian Perhubungan.
Terkait dengan operasi tangkap tangan terhadap salah satu pejabat Kementerian Perhubungan.